Bicara mengenai MRT, negara tetangga Singapura memiliki infrastruktur MRT yang sangat modern.
Beroperasi sejak tahun 1987, MRT di Singapura ini telah menjadi tulang punggung transportasi bagi warga di negara mungil tersebut.
Kali ini, produser CNN Indonesia Ilham Syaputra akan mengajak Anda berwisata malam ke Chinatown di Singapura menggunakan kereta MRT.
Dan informasinya akan sekaligus menutup redaksi CNN Indonesia siang kali ini.
Saya Farhanisa Nasution, selamat siang dan sampai jumpa.
Halo, selamat malam. Kita lagi di Singapura.
Nah, mumpung kita lagi di Singapura, kayaknya seru nih kalau kita jalan-jalan ke Chinatown.
Karena emang perayaan Imlek itu masih ada sampai sekarang di Singapura, khususnya di Chinatown.
Nah, tadinya saya pengen naik taksi buat ke sana, cuma kalau dipikir-pikir ternyata setelah saya lihat di Maps MRT itu dekat banget, cuma 2 stasiun.
Dan mumpung lagi di Jakarta lagi heboh-hebohnya MRT, kita cobain deh.
MRT Singapura, seseru apa gitu. Oke, yuk.
Dibangun sejak 1981, warga Singapura menyambut perjalanan perdana kereta MRT di sana pada 7 November 19.
Dikelola oleh Singapore Mass Rapid Transit Corporation.

Nah, sebelum berangkat kita beli dulu ya tiketnya.
Ini udah pakai layar touchscreen, kita pakai English.
Nah, kita itu sedang ada di Tanjong Pagar.
Kita butuh ke Chinatown, cuma dua stasiun sih.
Menunggu kereta yang membawa saya ke stasiun transit berikutnya. Meski di Jakarta terbilang baru, di Singapura MRT adalah suatu transportasi yang
Sudah beroperasi lebih dari 30 tahun.
Membuat infrastruktur MRT Singapura kian matang. Indak.
Setidaknya, ada dua level di bawah tanah dari lajur untuk kereta MRT melintas.
Berbeda dengan Jakarta yang saat ini hanya memiliki satu level di bawah permukaan jalan.
Oke, satu hal yang menarik adalah
Jika di Jakarta kita baru punya satu jalur bawah tanah.
Itu setidaknya ada dua jalur bawah tanah.
Jadi nggak cuma basement 1, tapi juga ada basement 2.
Nah, kita mau pindah nih ke basement 2 untuk naik yang North East Line buat ke Chinatown.
Nah, setelah melewati dua stasiun,
Gemerlap lampion khas suasana Imlek.
Menyambut kedatangan saya di lokasi wisata favorit di timur laut Singapura ini.
Lapak jualan, mulai dari baju, souvenir, hingga tempat makan.
Berhasil membuat saya terpancing untuk merogoh uang yang ada di dompet.
Saatnya mengisi perut yang tengah kelaparan ini dengan ragam menu lezat racikan khas kuliner Tionghoa.
Menu bihun goreng telur dan sayur, paha bebek panggang,
Tumis sayur jamur, ditambah jus apel berpadu sari jahe.
Mengakhiri perjalanan saya menuju Chinatown Singapura.